Saya dari barat, tujuan ke Surabaya. Iya.
Tadi saya jalan, ya stabil lah.
Nggak tahu-taunya ada dari belakang keluar gitu, Pak.
Kalau Bapak sendiri kecepatan berapa, Pak?
Ya maksimal.
60 lah, nggak ada lah iya. 50, 60. Kalau perkiraan yang belakang itu yang nabrak kecepatannya berapa?
Udah banyak yang tahu mobil ini.
Oh, terus setelah itu?
Setelah nabrak belakang.
Ke sana. Berarti nggak ke pembatas Jawa.
Ini nggak ada pembatas batas jalan, Pak ya?
Ya langsung saya terus.
Tepi jalan dah, terus saya baru anu orang-orang itu.
Yang tampak saat itu korban meninggal ada berapa, Pak?
Kalau di lokasi?